Sebuah paket bom yang terbungkus kardus ponsel meledak di kawasan Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Bom ini melukai tangan penerima paket.
Hasil penyelidikan bom ini merupakan bom bondet berbahan potasium yang biasa digunakan untuk memburu ikan.
Ledakan ini sempat terekam kamera CCTV.
Ledakan paket bom yang terjadi di Jalan Laksda Muhammad Nasir Tanjung Perak, Surabaya ini terekam kamera CCTV.
Dalam rekaman ini, korban sempat memeriksa kiriman paket yang berisi kardus ponsel di sebuah pos.
Tanpa curiga, ia membuka dan menggoyang-goyang kiriman paket ini.
Namun paket tiba-tiba meledak dan melukai tangannya.
Saat kejadian, korban tidak segera melaporkan ke polisi. Tapi nggak ada korban
Alasannya karena takut dan syok.
Korban baru melapor ke polisi Kamis siang dan langsung ditindaklanjuti.
Hasil pemeriksaan yang dilakukan tim Labfor Polda Jatim, paket bom ini berjenis bom low eksplosif.
Bom ini berbahan potasium yang biasa digunakan untuk petasan dan bom ikan.
Untuk mengungkap identitas pengirim dan motifnya, polisi masih memeriksa korban.